Pejabat di STIP Marunda.
Dan tindakan tegas itu harus dilakukan.
Lalu tidak sampai di situ.
Akan kita kenang sebagai suatu.
Tumpuan yang harus diketahui.
Di satu angkatan itu kita nggak terima.
Tidak ada lagi istilah.
Senior dan.
Junior. Bahkan.
Yang akan datang, kami.
Menuntut pendidikan yang memberikan masa depan dia dengan suatu kompetensi dan kapabilitas yang humanis.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.